Saat Saputra, warga yang tinggal di Kampung Gang Kangkung, Kemang, Bogor, Jawa Barat ini
Sudah hampir setahun menggeluti hobinya memelihara kelinci.
Bahkan usai mengalami PHK masal akibat pandemi pada pertengahan tahun.
Mantan buruh pabrik tekstil ini harus memutar otak demi mempertahankan ekonomi rumah tangganya.
Berawal dengan 6 pasang kelinci yang dipelihara, kini sudah berkembang biak menjadi ratusan ekor.
Ia memamerkan ragam jenis kelinci di media sosial dan membuat usahanya makin dikenal.
Bahkan, kini ia mampu mendirikan outlet pasar kelinci mandiri di halaman rumah.
Di peternakan mini miliknya, beragam jenis kelinci hias andalan seperti Fuzzy Lop, Rex, Holland, hingga Netherland.
Dijual dengan harga bervariasi dari kisaran 150.000 hingga jutaan rupiah.
Kata Pak, Sengaja datang ke sini gimana, Pak? Saya sengaja ke sini, kebetulan lihat di online, di Kemang Parung ini ada ternak kelinci, makanya ya saya penasaran, saya coba datang ke sini.
Kalau dipegangin lari. Ya kebetulan ada kelinci jenis Fuji Love dan sekarang kan kelinci lagi ngetop nih. Itu yang sedang tuh. Kan aku kan dipegangin, malah lari. Nah, jadi saya penasaran lah jenis Fuji Love itu kayak gimana gitu.
Kita cuman kalau lagi musim hujan kita inisiatif pakai pelet supaya nggak terlalu capek, nggak ribet.
Kalau di musim kemarau kita ngarit.
Ngambil rumput untuk mengurangi biaya pakan.
Kalau untuk penjualannya?
Kalau penjualan kita banyak Pak, karena kita main online, jadi mereka pada datang lihat status saya, lihat FB.
Jadi mereka pada datang ke sini dan mereka minta dikirim.
Kadang-kadang mereka rombongan pada main ke kandang, gimana cara perawatan, gimana cara melihara kelinci.
Ya, kita berbagi ilmu saja.
Memelihara kelinci menjadi salah satu aktivitas yang digandrungi di masa pandemi ini.
Bogor, Jawa Barat.